Dalam rilis Rabu siang, pihak kepolisian menduga motif dari kasus ini adalah karena P terduga pelaku mempunyai utang kepada korban berinisial Y.
Dugaan motif ini berdasarkan hasil pemeriksaan polisi terhadap sejumlah saksi.
Sebelum kedua korban dicor, diduga P menghabisi nyawa kedua korban dengan cara memukul bagian kepala.
Pasalnya dari hasil autopsi ditemukan luka di bagian kepala kedua korban.
Namun dari hasil lab ya, kita belum mengetahui apakah memakai benda tumpul atau sejenis senjata apa.
Namun kita menunggu hasil otopsi dari rumah sakit ya.
Motif yang sudah didalami oleh penyidik Polres Metro Bekasi Kota bahwa karena hutang.
Selain itu, tim penyidik juga masih mendalami kemungkinan adanya dugaan pemerkosaan.
Lantaran sebelumnya korban ditemukan dalam kondisi tidak memakai pakaian dalam.
Sejauh ini pihak kepolisian telah menyita sejumlah barang bukti berupa dua buah senjata tajam, jenis pisau dapur dan rencong.
Mobil pick-up diduga untuk mengangkut pasir, dua buah ponsel milik korban H dan Y, dan kwitansi pembelian material.
Sebelumnya, dua jasad wanita berinisial Y 47 tahun dan H 48 tahun.
Ditemukan terkubur dalam cor semen di bawah tangga di rumah kontrakan P.
Di Harapan Jaya, Bekasi, Jawa Barat pada Selasa pagi 28 Februari.
Di lokasi kejadian juga ditemukan seorang pria berinisial P dalam kondisi tergeletak dengan luka sayatan di bagian tangan.
Pria ini kemudian meninggal dunia saat perjalanan ke rumah sakit.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.